Sama siapa, Bos? Enggak, lagi latihan buat 17-an. Ayo, Bos. Kantor. Kebetulan nih. Lu berangkat duluan aja. Ntar gue susul lu. Kasih rapat dulu anak-anak.
Semua kasih tugas-tugas. Yakin Bos Agung duluan? Udah gua suruh jangan protes, berangkat. Iya deh, Agung duluan ya, Bos. Iya duluan. Iya, ketemu Ayah nih.

Sekali dan kita malah nombok coba non itu kembali, Non. Kok bisa?
Gini ya, Non ya. Mana sih?
Benar, Ayah, kita salah perhitungan. Nontalita. Aduh, kita nombok ya. Dan proyek LSM ini kita nggak dapat untung sama sekali. Kok bisa ya, Non? Aduh, saya bingung ini, Non. Gimana ya? Gagal deh. Aduh. Enak bisa.
Ngaso. Aduh. Udah waktunya makan.
Masih lama ya? Masih lama. Bagusnya Bapak ke sana aja. Ntar kalau udah jam
Makan siang bakal saya panggil kok. Enggak, aku pengen jalan-jalan. Oh iya. Sibuk. Mana sih lama banget sih ini orang. Loh, handphone gua ke mana nih? Pak, Bapak ngeliat handphone saya nggak? Nah, itu.
Ini bos ada masalah.
Ini yang namanya Pak Hendra nih.
Nah, terus mereka tuh pada ngamuk-ngamuk semua, Bos.
Mereka tuh nggak kepengen Pak Hendra kerja di sini lagi, Bos.
Gue kan udah bilang sama lo.
Sekarang buat sementara lo gantiin gua jadi bosnya di situ.
Kalau masalah kecil begini lo handle sendiri lah.
Ya, beresin semua.
Jangan bikin nama baik LSM Cahaya jadi hancur nih.
Lo kerja yang benar.
Agung bisa atasin semuanya sekuat tenaga Agung, Bos.
Denger lu tenang, tenang, tenang, tenang.
Nih, gue gak mau tahu ya.
Pokoknya masa depan LSM Cahaya itu ada di tangan lo juga.
Jadi kerja yang benar.
Jangan banyak tidur aja lo.
Perut digendutin.
Loh, apa jangan-jangan itu benar kalau Satria itu bukan tukang ojek?
Apa Satria yang punya LSM Cahaya?
Ya, gue nggak mau tahu ya.
Lo atur sendiri.
Kalau masalah-masalah begini nggak usah telepon gue.
Gue datang ke sana, udah beres semua masalah.
Gue makan siang dulu sekarang.
Tapi masa sih Satria yang punya LSM Cahaya?
Kalau iya, berarti selama ini Satria bohongin aku dong.
Urus yang benar semuanya kalau.
Waduh, mampus.
Ada perlu sebentar, Bos.
Abis ini saya beresin semuanya, Bos.
Saya aja yang kerjain, Bos.
Terima kasih, Bos.
Selamat siang, Bos.
Ayo makan siang.
Kamu habis telepon siapa, Sat?
Tapi kok nyebut-nyebut nama LSM Cahaya? Iya.
Temen aku mau buka LSM juga gitu kan.
Terus karena dia tahu aku kerja di LSM gitu kan.
Bantu-bantu kecil-kecilan.
Dia nawarin aku juga kerja sama.
Jadi pegawainya dia juga.
Tapi kok kamu sebut-sebut nama LSM Cahaya?
Kalau misalkan kamu cuma bantu temen, kenapa kamu ngomong kayak sama
Sama temen.
Ngomong sama teman sendiri kan biasa lah.
Sama temen sendiri gitu, Ayah.
Aku pegawai kecil.
Rendahan lah.
Mah di bawah UMR lah.
Tapi kedengerannya kayak kamu yang berkuasa ya.
Enggak, Ayah, enggak sama sekali.
Dan namanya juga LSM Cahaya. Kamu tahu nggak? Kenapa?
LSM Cahaya itu baru ngasih proyek besar ke perusahaannya Nontalita, kamu tahu?
Wah, nggak tahu ayah.
Oh ya bagus dong, berarti itu ada kemajuan dong.
LSM Cahaya kan masih baru tuh, jadi bos aku kan baru buka.
Mungkin kalau dia kerja sama sama perusahaannya Nontalita kan juga masih baru.
Lebih murah harganya.
Gitu, mungkin begitu.
Ya aku sih nggak tahu, itu mah urusannya bos aku.
Kita makan siang sekarang.
Enggak lah, kamu juga lagi buru-buru kan.
Nontalita juga lagi ada masalah, jadi aku temenin Nontalita dulu aja.
Ya udah, ntar nanti sore aku jemput.
Iya. Ya udah kamu hati-hati ya, Sat.
Iya, sama-sama kamu juga.
Nih, masuk deh.
Hampir ketahuan gue mampus.
aduh untuk nggak ketahuan nggak boleh ketahuan
nggak payah mungkin